Saudara, rekapitulasi penghitungan suara hasil pemilu 2024 di KPU DKI selesai dilakukan.
Untuk hasil rekap Pilpres di DKI, pasangan calon nomor urut 2 Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka unggul.
KPU DKI menuntaskan penghitungan suara tingkat provinsi selama 3 hari mulai 7 hingga 9 Maret.
Hasil rekapitulasi penggunaan hak suara di DKI Jakarta sebanyak 6.558.734 pemilih.
Hasil rekapitulasi suara pemilihan presiden di KPU DKI mencatat Anies Baswedan Muhaimin Iskandar mendapatkan 2.653.762 suara.
Prabowo Subianto Gibran Rakabuming meraih 2.692.011 suara dan Ganjar Pranowo Mahfud.
MD 1.115.138 suara. Pasangan calon.
Nomor 1 2653762. Pasangan nomor 2 2692.
011. Pasangan nomor 3 1115138.
Data suara sah dan tidak sah.
Jumlah seluruh surat suara sah dan suara tidak sah.